Tuduhan penghinaan institusi TNI hingga berujung pada penangkapan aktivis dan dosen UNJ Robertus Robert.
Kembali mengungkit pro dan kontra aturan hukum yang mencantumkan perihal penghinaan terhadap lembaga pemerintahan.
Belum lagi soal pintu masuknya kasus ini melalui Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang sudah dituding sudah menelan banyak korban dan penuh dengan pasal karet.
Apakah masih ada instrumen hukum yang mengekang demokrasi?
Ataukah kasus Robert ini menjadi bagian dari tekanan politik atas isu kembalinya dwi fungsi tentara?
Kami akan membahasnya dengan narasumber telah hadir di studio malam hari ini.
Pak Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama KSP. Selamat malam, Pak Ifdal.
Terima kasih sudah hadir di sini dan juga ada Mbak Asfinawati, Ketua Umum YLBHI.
Mbak Asvin, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke Pak Ifdal dulu.
Pak Ifdal, ada pernyataan yang menarik dari Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Saya ingin mengkonfirmasi apakah ini pernyataan istana.
Jadi begini pernyataannya.
Prinsipnya begini, negara ini negara demokrasi, bukan berarti semua orang punya semaunya menyampaikan sesuatu.
Yang kedua, demokrasi harus diperkuat dari instrumen keundang-undangan begitu keluar semprit.
Masih melakukan lagi, penjarain aja.
Silakan Pak Ifdal.
Yang pertama mungkin perlu dilihat juga ya.
Pak Muldoko tersebut.
Itu kan merespon pertanyaan ya. Nah,
Artinya begini, kita negara demokrasi.
Nah, di negara demokrasi itu ada jaminan untuk menyampaikan pendapat, menyampaikan ekspresi, dan juga menyampaikan aspirasi.
Tetapi dalam menyampaikan pendapat dan aspirasi itu.
Kebebasan berekspresi itu.
Karena undang-undang hak asasi manusia kita maupun hukum internasional HAM.
Itu kebebasan-kebebasan ini kebebasan yang mempunyai limitasi.
Limitasinya misalnya adalah menjaga ketertiban umum dan seterusnya.
Konteks dari pembicaraan Pak Muldoko yang ringkas itu.
Sebetulnya menyampaikan hal seperti ini.
Bahwa dibalik kebebasan menyatakan pendapat.
Tanggung jawab itu juga disertai dengan ada.
Kebebasan itu disertai juga dengan ada tanggung jawabnya.
Hanya orang bebas saja yang bisa dimintai pertanggungjawaban.
Itu dalam konteks ini.
Silakan menyampaikan pendapat.
Silakan menyampaikan ekspresi.
Nah, cuma dalam menyampaikan ekspresi itu.
Hukum nasional kita.
Apakah itu dalam KUHP.
Atau di undang-undang sektoral yang lain seperti undang-undang ITE.
Itu ada rambunya.
Oke, tapi kalau demokrasi juga menjamin untuk terbukanya dialog.
Kemudian juga sudah dilakukan klarifikasi oleh yang bersangkutan.
Ya, kan begini, ini suatu proses yang sedang berjalan ya.
Artinya kan memang bukan berarti misalnya ada klarifikasi yang bersangkutan.
Kemudian dengan sendirinya aparat penegak hukum tidak boleh melakukan sesuatu untuk.
Tapi itu pintu untuk dialog sebetulnya.
Iya kan sebetulnya pemeriksaan, satu proses pemeriksaan juga satu dialog.
Kan gitu. Karena begini.
Kepolisian dalam hal ini ya.
Aparat penegak hukum lah katakan.
Mendengarkan laporan tentang adanya satu peristiwa tindak pidana.
Nah, karena itu peristiwa itu tentu polisi di bawah undang-undang kepolisian.
Harus mendengarkan dan menindaklanjuti laporan yang disampaikan masyarakat kepada dia.
Terhadap satu peristiwa tindak pidana.
Dan bahkan untuk menjalankan tugasnya itu.
Aparat kepolisian boleh mencegah orang sedang berjalan dan seterusnya.
Jadi saya highlight tadi.
Yang menarik nih kemudian Mbak Asvin.
Kalau misalnya sekarang dikatakan bahwa itu menangkap.
Untuk kemudian berdialog itu agak sulit untuk dimengerti sekarang dalam kondisi konteks yang sekarang ya.
Nanti saya minta pendapat Anda setelah jeda.
Kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mbak Asvin, kalau misalnya saat ini posisinya seperti apa?
Pertama saya ingin tanya kondisi Bang Robert dulu seperti apa?
Ya, Saudara Robert lagi dalam keadaan baik.
Dan seperti dia nyatakan mendapatkan perlakuan yang baik di kepolisian.
Jadi kondisinya baik.
Saat ini kemudian apa yang akan kemudian ditempuh oleh teman-teman?
Yang berada di belakang Bang Robert sekarang.
Iya, sebetulnya selain soal tindak pidana yang dituduhkan kepada dia.
Yang lebih penting adalah soal keselamatan diri dan juga keluarganya.
Jadi kalau kita lihat media sosial beberapa jam belakangan ini.
Berapa sehari ke belakang.
Maka ada banyak sekali ajakan-ajakan yang sampai mengarah pada bunuh dan lain-lain.
Dan ini menurut saya yang penting, lebih penting untuk dilihat bersama.
Karena kita negara hukum.
Sudah ada ancaman langsung kepada Bang Robert?
Iya, ancaman langsung itu kan dalam bentuk media sosial yang menunjukkan kepada nama itu sudah ancaman langsung.
Jadi ini yang paling pertama sebetulnya perlu diperhatikan.
Agar di dalam negara hukum semua orang bisa selamat menyampaikan pendapatnya gitu.
Ketika dia menyampaikan pendapatnya.
Tapi kemudian akhirnya ditangkap, kalau yang tadi saya meminjam istilahnya.
Pak Ifdal adalah untuk berdialog, untuk mengonfirmasi, untuk mengklarifikasi.
Bagaimanapun kan itu tidak berhenti di situ.
Bagaimanapun kan sekarang sudah ada label tersangkanya.
Iya, sebetulnya begini.
Sebetulnya di dalam proses hukum ada banyak cara untuk menghentikan sebuah perkara.
Jadi sebetulnya kalau upaya pidana itu diperlakukan dengan sebenar-benarnya.
Maka orang yang dinyatakan tersangka tidak harus selalu dibawa ke pengadilan.
Dia bisa kemudian dikurangi.
Perkaranya karena tidak cukup bukti.
Atau kemudian dihentikan karena ini bukan tindak pidana.
Bahkan di penuntutan pun ketika polisi sudah melimpahkan ke penuntut.
Penuntut punya hak juga.
Untuk mengatakan, oh ternyata ketika saya buat dakwaan ini nggak bisa, nggak cukup gitu.
Jadi di dalam kerangka itu dia bisa menjadi sebuah proses untuk menghentikan sebuah pentersangkaan.
Dan itu kemudian yang sekarang saat ini diperjuangkan oleh teman-teman YLBH.
Ya, selain soal keselamatan, yang kedua tentu saja kita akan melihat proses hukum ini.
Dan akan mengikuti proses ini sambil memberikan bukti-bukti untuk meyakinkan pihak kepolisian bahwa kejadiannya bukan seperti ini.
Bukan seperti yang beredar di luaran sana begitu.
Ada apa yang kemudian janggal kalau Anda lihat dari kasus ini sejak awal?
Iya, jadi yang paling pertama sebetulnya fakta. Faktanya itu telah dipotong.
Sehingga konteksnya sama sekali berbeda. Jadi yang diungkapkan oleh saudara Robert itu adalah ABRI.
Dan itu bukan TNI sekarang. ABRI itu ada pada masa sebelum reformasi.
Dan dia mencontohkan ini yang terjadi jika tentara itu dibawa-bawa ke soal pemerintahan, ke sosial politik.
Padahal dia punya tempat tersendiri yang tinggi untuk mempertahankan negara ini di lingkup pertahanan.
Karena itu kalau dilihat secara utuh.
Refleksi Robert, dia ada mengatakan ya kita cinta kepada TNI, TNI yang profesional.
Dan itu kemudian yang juga sekarang menjadi pertimbangan teman-teman untuk memastikan.
Langkah yang saat ini diambil, status tersangka itu tidak akan berlanjut.
Atau kasus ini kemudian diberhentikan?
Iya betul, jadi dalam proses tindak pidana yang baik.
Memang harusnya ada dialog.
Dialog itu berupa pemberian bukti-bukti dari para pihak.
Kalau prosesnya berjalan dengan baik, ya harusnya penyidik kemudian akan menilai.
Oh ini tidak cukup bukti, oh ini bukan tindak pidana dan lain-lain dari.
Dan kemudian juga tidak ada niatan, itu kan juga harus mens rea itu ya. Betul sekali, betul
Pak Ifdal, adakah kemungkinan di media sosial kemudian sekarang juga sudah ramai teman-teman dari para aktivis.
Juga sudah menyampaikan beberapa paparan bukti bahwa tidak ada niat.
Tidak ada bukti yang sahih yang menyatakan bahwa ini benar.
Ya, jadi pertama saya ingin memberikan concern dulu pada apa yang menjadi concern yang disampaikan tadi oleh Asni ya.
Yaitu tentang keselamatan saudara Robertus ini terkait dengan begitu banyak sekarang di media.
Bentuk bentuk intimidasi dan bahkan menyinggung pada etnisnya.
Nah, ini jadi concern kita juga agar ini tidak merebak menjadi satu aksi nyata yang berupa penyerangan kepada yang bersangkutan.
Nah, karena itu kita juga monitor ini dan mencoba mengontrol media sosial yang berisi hasto.
Hasutan-hasutan untuk melakukan persekusi kepada saudara Robert ini.
Karena ini memang jadi concern yang pertama kami berikan.
Karena itu juga dalam konteks ini sudah ada pernyataan resmi dari TNI melalui Puspennya.
Yang menyatakan bahwa saudara Robertus Robert tidak menghina institusi TNI.
dan bahkan mengatakan bahwa ini adalah pernyataan khas untuk mereka
Masukan kritis dari masyarakat.
Reformasi di TNI. Nah, saya kira.
saya ingin menunjukkan bahwa ini adalah pernyataan khas untuk mereka

Kondisi yang diperlukan dalam arti untuk ini tidak.
Apa yang berkembang di media sosial itu tidak berubah ke mana mana.
Karena itu baru yang kedua tadi.
Proses hukum yang sedang.
Berjalan ini ya, memang dalam satu proses penyelidikan pidana itu.
Meskipun sudah terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka, itu bukan berarti sudah final.
Itu akan ada banyak polisi memerlukan bukti-bukti, apalagi kalau buktinya itu berasal dari potongan yang sudah diedit.
Itu jelas nanti kan jadi kesulitan sendiri kan. Karena itu kan akan dilihat pada yang aslinya.
Dan apalagi kan setelah itu ada pernyataan resmi dari Robertus Robert tentang maksud dia menyatakan apa yang dia maksudkan dalam pembicaraan itu.
Terkait dengan proses hukum, kemudian ini adalah pasal yang kemudian disangkakan kepada Robertus Robert.
Kitab Undang-Undang KUHP pasal 207 berbunyi.
Barang siapa dengan sengaja di muka umum menghina suatu pengusaha atau badan hukum akan diancam pidana penjara paling lama 1 tahun 6 bulan.
Ini kemudian sudah sempat dibahas di MK dan kemudian juga sudah dikatakan bahwa ini sudah tidak relevan lagi untuk dipergunakan.
Pasal ini dalam negara republik yang demokratis.
Jadi ini sebuah apa Anda lihat memang ya memang Anda melihatnya polisi memang bisa menggunakan pasal apa pun atau Anda melihat ini sebuah kemunduran?
Karena ketika pasal ini kemudian digunakan.
Ya, 207 ini memang sudah dikoreksi ya oleh Mahkamah Konstitusi dengan menyatakannya penggunaannya.
Jadi Mahkamah Konstitusi mengatakan untuk negara-negara demokratis pasal ketentuan ini tidak bisa digunakan lagi.
Baik oleh pemerintah di pusat maupun pemerintah di daerah. Tidak boleh menggunakan penguasa umum ya, pasal 207 ini.
Karena pasal di atasnya itu tentang penghinaan kepada presiden. Kalau ini kepada penguasa umum.
Jadi itu baik di daerah maupun di pusat.
Nah, karena itu penggunaannya itu harus melalui proses delik aduan, bukan delik umum.
Nah, itu anjuran dari putusan dari Mahkamah Konstitusi, bukan anjuran.
Jadi itu sifatnya final dan binding.
Nah, karena itu aparat penegak hukum harus mengacu ke sini.
Keputusan MK ini. Jadi pelaksanaan pasal 207 itu harus merujuk kepada putusan MK.
Artinya polisi tidak tepat mengenakan pasal ini. Anda mengkritisi polisi yang mengenakan pasal ini atau bagaimana?
Itu kan baru satu proses awal. Dia menerapkan pasal itu kan baru proses awal.
Nanti kan mereka akan memanggil saksi ahlinya untuk memproses lebih lanjut gitu.
Oke, Mbak Asvin, pendapat Anda tentang pasal 207 yang dikenakan ini.
Iya, Pak Ifdal sudah mengatakan.
Dengan sangat akurat bahwa penggunaan pasal ini harus mensyaratkan adanya seorang pengadu.
Dan pengadunya harus orang yang dirugikan.
Tapi di luar ada atau tidaknya orang yang dirugikan sebetulnya kembali kepada konteks apa yang disampaikan.
Refleksi akademis yang disampaikan Robert itu kan bukan bentuk sebuah permusuhan.
Tapi sebuah masukan, apalagi beliau punya kualifikasi tertentu.
Dosen mengkaji sesuatu dan dia punya kewajiban akademis untuk menyampaikan itu.
Jadi di dalam tempat untuk memberikan masukan kepada negara lah sebetulnya.
Dan omongan refleksi beliau itu harus ditempatkan.
Bukan sebagai bentuk permusuhan. Permusuhan itu kan ya menginsinuasi, menggosok sana sini dan lain-lain ya.
Oke, oke. Kita sekarang jeda dulu, kita akan masih membahas ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Mengutip Kepala
janang aja langsung ada tiga pilihan nih tuh
dari fibrik ekonomi astrology privilege sebagainya
Menjaga reformasi itu apa? Itu demokrasi. Nah, satu kehidupan demokrasi yang baik itu harus dilandasi oleh hukum. Nah, tanpa satu hukum.
Stabilitas pemerintahan. Nah, itu karena itulah nanti ada pasal-pasal di dalam kitab hukum pidana dan undang-undang sektoral lainnya yang tujuannya untuk menjaga kebebasan itu. Oke, Mbak Asvin, tanggapan Anda? Iya, tentu saja negara ini kan dibangun, banyak negara, banyak peradaban justru dibangun karena kebebasan berpendapat. Dan kebebasan berpendapat itu esensi di dalam demokrasi, karena dengan itulah suatu
Kebudayaan bisa terus maju. Bayangkan dalam kehidupan individual saja kita saling menyampaikan.
Berlomba-lomba untuk memberitahu dalam kebaikan gitu, apalagi di dalam lingkup negara yang lebih.
Luas. Dan menurut saya itu tidak perlu dipertanyakan karena banyak dokumennya. Ada dokumen, saya masih ingat.
Itu ketika lahir TAP MPR nomor 10 tahun 98 itu adalah dokumen tertinggi negara yang mengatakan ada.
Pokok-pokok haluan reformasi bahwa jalan yang ditempuh Indonesia sejak 1998 adalah demokrasi.
Nah, dari situlah kemudian turun terus undang-undang hak asasi manusia dan lain-lain.
Lahir. Oke, Pak Ifdal, bagaimana sekarang istana menyikapi jika kemudian ada banyak permintaan?
Kepada Pak Jokowi misalnya untuk kemudian benar-benar menelaah kasus ini yang menimpa.
Bang Robert untuk.
Memastikan ini tidak diteruskan atau bagaimana? Apa sikapnya saat ini? Sekarang masih menunggu, melihat atau
Sudah mendapatkan masukan-masukan? Ya jelas, Presiden memberi perhatian lah untuk tiap kasus-kasus.
Yang seperti ini ya. Dan tentu sebagai orang yang presiden itu kan disumpah untuk melaksanakan.
Dasar itu kan sudah memberikan landasan bagi kebebasan.
Nah, itu kemudian.
Menjadi agenda dari presiden saat ini. Kita bisa lihat.
Dari di Nawacita tujuannya untuk.
Memperkuat kembali demokrasi yang sudah berjalan sejak awal itu.
Kita tidak bisa menarik mundur demokrasi ini ke awal ke Orde Baru.
Ini proses harus berjalan terus dan kita menuju satu negara demokratis di Asia ini.
Kita tahu tetangga tetangga kita seperti Filipina, Malaysia, Thailand mengalami kegagalan dalam proses demokrasi.
Meskipun masih ada banyak kerikil di sana sini, tapi sejauh ini kita masih tetap bisa memanage problem-problem yang timbul dari proses demokratisasi ini. Karena bagaimanapun.
Tapi terkait dengan negara demokrasi di Asia, bagaimanapun kasus yang saat ini terjadi itu juga sudah menjadi sorotan internasional.
Kan satu proses negara demokrasi itu karena dia demokratis, karena itu dia seperti berada di dalam satu rumah kaca.
Artinya monitoring dari berbagai elemen itu ada.
Yang penting kan kemampuan dari pemerintah ini, aparatnya, untuk menjaga demokrasi ini tetap stabil dan tidak membuat kita balik ke zaman yang lalu.
Konkretnya apa, Pak?
Yang sekarang akan dilakukan?
Ya, pertama kita melihat kembali lah.
Ini kan ada banyak aturan hukum yang memang membuat proses demokrasi kita ini ada kerikil-kerikilnya.
Nah, ini yang kita coba benahi lebih jauh.
Misalnya terhadap undang-undang ITE ini.
Ada pasal-pasal yang sekarang.
Mendapat banyak sorotan dan keluhan dari publik.
Nah, tentu ini akan menjadi satu agenda bagi kita ke depan untuk melihat kembali bagaimana penggunaan pasal pasal yang selalu bermasalah ini.
Dan juga harus juga ada proses peningkatan kapasitas dari aparat penegak hukum kita itu.

Memaknai pasal-pasal ini dengan jelas di lapangan.
Karena kita tahu ya aparat kepolisian yang berada di garda depan ini.
Ini kan hukum pidana itu ditegakkan oleh polisi.
Dia ada di garda depan.
Dan kita tahu itu kebanyakan dari polisi yang berada di garis depan itu kan masih memerlukan peningkatan kapasitasnya dalam menjalankan tugasnya di negara demokratis.
Ini kita masih belum bisa sepenuhnya karena kita kan ini masih demokrasi yang masih baru.
Karena itu aparat penegakan hukum kita juga masih gamang juga dalam memainkan perannya sebagai aparat penegak hukum di negara demokratis ini.
Nah, karena itulah.
Termasuk kemudian menilai kasus per kasus apakah ini penting dilanjutkan atau tidak itu.
Kemudian juga dilihat oleh YLBHI ada.
Terkait soal kapasitas penegak hukum ini?
Iya, dalam kerangka negara hukum, maka penegakan hukum pasti menjadi salah satu indikator.
Karena penegakan hukum ya harus dilihat dari kasus per kasus.
Sebagai negara pihak berbagai konvensi dan kovenan internasional terkait hak asasi manusia, maka Indonesia akan direview oleh komunitas hak asasi manusia internasional.
Dan yang direview adalah kasus-kasus.
Mulai dari kepolisian, kejaksaan, hingga pengadilan.
Selain tentu saja pemerintah sebagai pemegang kewajiban utama.
Hak asasi manusia.
Nah, kalau ditanya bagaimana mengukur indikator hak asasi manusia, ada tadi Pak Ifdal sudah mengatakan ada undang-undang ITE.
Itu banyak sekali korbannya dan tindakan yang masuk ke undang-undang ITE itu beragam.
Jadi kan nggak mungkin ada sebuah pasal yang bisa menjerat banyak perbuatan, itu artinya dia pasal karet.
Yang kedua, ada pasal-pasal KUHP yang sudah dinyatakan tidak mengikat oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu kemudian mau dimunculkan kembali.
Seperti semula di dalam rancangan KUHP.
Menurut saya itu agenda terdekat terkait negara hukum.
Kalau menurut Mbak Asvin sekarang, apakah memang benar kemudian pendapat di luar sana mengatakan memang ada instrumen hukum yang saat ini sedang berusaha membatasi demokrasi dalam tanda kutip mengekang itu?
Ya, jadi kalau kita melihat Undang-Undang ITE itu wujud nyata dari itu.
jadi kalau kita lihat pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan muncul undang undang sembilan ratus sembilan puluh delapan tentang kemerdekaan
Menyampaikan pendapat di muka umum.
Itu langkah Indonesia yang sangat maju.
Dan Indonesia mendapatkan kredibilitas tinggi di mata komunitas internasional.
Tetapi Undang-Undang ITE ini kebalikannya.
Nah, sebetulnya negara ini sudah menyadarinya, karena itu mengubah, merevisi beberapa pasal.
Tetapi celakanya cuma menurunkan hukuman.
Dan karena menurunkan hukuman kemudian tsunami-nya pindah ke pasal yang lain.
Gitu. Artinya agenda.
Mendemokratisasi pasal pasal karet ini masih perlu terus dilanjutkan.
Karena kalau tidak korbannya akan makin banyak.
Artinya pengekangan demokrasi itu saat ini dimungkinkan dari pasal-pasal yang kita miliki.
Iya, karena jadi begini.
Pasalnya memang ada.
Dan undang undang itu kan dibuat oleh pemerintah dan DPR.
Jadi menurut saya perbaikannya ya harus ditimpakan pada DPR sebagai pembuat undang-undang dan pemerintah.
Terakhir saya ingin memastikan lagi.
Apakah presiden, apa posisi presiden dalam kasus ini?
Posisi presiden cukup jelas ya.
Ingin mempertegas bahwa kita berada di jalan demokratis.
Dan semua agenda reformasi itu menjadi.
Menjadi agenda yang akan dilaksanakan oleh presiden melalui nawacitanya.
Nawacita itu sebetulnya kan juga dalam berapa.
Juga memasukkan agenda agenda reformasi.
Termasuk misalnya soal dui fungsi TNI dan sebagainya macam ini.
Ini presiden tetap di jalur pada reformasi sektor keamanan.
Pada reformasi sistem hukum.
Pada penguatan sistem demokrasi.
Bahwa dalam pelaksanaan ini ada kasus kasus yang muncul.
Itu satu proses yang harus menuju kepada pembenahan dari sistem penegakan hukum kita.
Presiden tentu prihatin dengan apa yang sedang berkembang dalam sistem.
Dalam demokrasi secara keseluruhan di Indonesia ini.
Membangun demokrasi sesuai dengan apa yang menjadi perjuangan di awal reformasi yang mengorbankan.
Yang diperjuangkan oleh mahasiswa dan mahasiswa kita tahu banyak berkorban untuk itu.
Termasuk Bang Robertus Robert itu di situ. Bang Robert.
Robert ini kan salah satu tokoh di awal reformasi juga.
Tentu ini menjadi concern kita bersama.
Terima kasih, Pak Ifdal.
Mbak Asvin, terima kasih.
Sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kasus yang menimpa Robertus Robert tidak lepas dari bergulirnya isu kembalinya model politik di masa lalu.
Yaitu dwi fungsi ABRI.
Hal apa yang sebenarnya mendorong isu ini bergulir?
Nantikan setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.